Nyampein keputusan kamu.
Sebenarnya aku rada takut sih.
Aku khawatir kalau.
Mas Doni gak bisa menerima keputusan aku.
Dia berbuat nekat.
Ya udah kita pergi sama-sama ya.
Ke rumah sakit.
Buat ketemu sama Doni.
Ya udah, Bu.
Tolong jangan pergi.
Untuk selalu ada bersama kamu.
Kali ini aku akan pergi, Karin.
Dan aku gak akan pernah kembali.
Lo pasti sembuh.
Lu memang orang yang baik, Van.
Karena gue udah maksa lo untuk ninggalin Karin.
Dan kembali ke gue.
Lo pantas dapetin dia.
Gak ada yang salah, Don.
Lo gak salah, Don.
Gak ada yang salah.
Kita berdua kejebak di keadaan yang kita nggak inginkan.
Kalau gue di posisi lo,